Sekali lagi gue bilang sama lo, lo jangan pernah ganggu hidup gue lagi. Riz. Rizky! Kemarin pas Dedi nganterin Bu Nawang.
Ketemu pangeran sama putri di situ.
Untung Daddy bisa ngalihin perhatiannya Bu Nawang.
Kalau nggak bisa ketahuan sama mereka.
Kalau inget cerita Daddy, gue jadi kesel deh.
Habis Daddy jadi kayak dukung mereka pacaran gitu.
Harusnya kan Daddy dukung gue sama pangeran.
Bukan malah si cewek asongan.
Penting banget ya Daddy harus ceritain itu ke gue.
Untung gue lagi acting pura-pura baik.
Jadinya gue bisa tahan emosi.
Pokoknya lo harus baik, Mel.
Lo harus terus pura-pura nice di depan semua orang.
Biar orang percaya kalau lo tuh udah berubah.
Dengan begitu, lo akan semakin mudah buat bikin Putri jauh dari pangeran.
Lo gak serius kan mau bubarin trio micin?
Soalnya kalau bubar tuh sayang banget, tau gak?
Kayak kita kan udah eksis banget.
Kalau misalnya emang Tasya masih maksa mau masukin Naomi,
Ya mending kita bubar aja sih.
Gue gak apa-apa kok kalau misalnya temen gue cuma lo.
Yang penting Naomi gak masuk geng kita.
Ya, tapi kenapa sih lo segitunya gak mau Naomi masuk geng kita?
Bukannya kalian best friend ya waktu dulu?
Pasti ada alasannya lah.
Supaya lo gak perlu tahu alasannya.
Atau gue bakal usir lo juga kayak Tasya.
Kok Naomi ngejar-ngejar Rizky kayak gitu ya?
Eh, bener gak sih?
Gosipnya itu kalau Naomi itu balik ke Indo cuman buat Rizky.
Gue sih yakin ya, kalau Rizky itu cuma kedoknya Naomi aja.
Padahal sebenarnya dia ke sini buat.
Dia pasti masih penasaran deh pengen dapetin pangeran.
Secara dari semua cowok yang pernah naksir dan deket sama dia,
Cuma pangeran aja yang belum berhasil dia dapetin.
Aku
bolehkah rizky mau pasang
gurau dulu deh om
Putri usus goreng.
Sayang, Putri usus goreng.
Kok kamu bete sih sama aku?
Ya kan kamu tahu sendiri.
Tadi si kulkas yang mulai.
Ih, kok gitu sih aku malah didiemin.
Ya udah jangan ngambek dong.
Kan aku udah minta maaf.
Kamu berantem mulu sama Rizky.
Terus pakai nuduh Rizky macem macem lagi.
Padahal kan dia cuma mau jagain aku.
Ya habisnya dia juga gitu sih, Putri Usus Goreng.
Gak menghargai aku sebagai pacar kamu.
Ngapain coba sok-sokan jagain kamu juga?
Ini gak akan lama kok, batu bata.
Karena sebentar lagi Rizky bakal pindah ke London.
Putri usus goreng.
Kamu kenapa kok jadi sedih gitu mukanya?
Gue cerita ke pangeran gak ya?
Soal Rizky yang mau pindah ke London.
Soal sikap ibu yang tiba-tiba berubah ke Rizky.
Ya udah deh, Putri usus goreng.
Kalau misalnya kamu gak suka.
Kamu sedih ngeliat aku berantem sama manusia kulkas.
Aku gak akan berantem lagi sama dia.
Kecuali dia nggak mulai.
Akan aku hajar dia habis-habisan.
Ih, aku denger kali.
Gak ada aku bergumul.
What are you doing here?
Ini udah waktunya masuk ke kelas saya loh.
Lagian nanti kamu gangguin Putri lagi.
Citra sama Rizky mana, Put?
Nggak tahu, Pak, kayaknya udah di kelas deh.
Soalnya tadi saya juga gak bareng sama mereka.
Yaudah kita masuk kelas sekarang yuk.
Jangan ikutin Putri ke kelas.
Eh, Put.
Naomi getol banget sih ngejar-ngejar Rizky.
Jangan-jangan bener lagi kalau dia ke sini demi Rizky.
Tapi gue masih gak yakin deh.
Gue kan tahu persis gimana sifatnya Naomi.
Pokoknya kalau sampai dia ke sini buat ngejar pangeran.
Gue gak bakal tinggal diem.
Siapa pun yang mau ngerebut pangeran dari gue.
Mau itu Naomi atau Putri.
Kalau Naomi beneran ke sini demi Rizky.
Dia berarti bucin banget sama Rizky.
Tapi gue jadi penasaran deh.
Kok Naomi bisa banget ya bucin sama Rizky?
Setau gue kan Rizky itu orangnya pendiam banget.
Ya mungkin tuh kali yang bikin Naomi kejar-kejar Rizky.
Rizky kan orangnya pendiam.
Jadi gampang dimanfaatin deh.